Awas, jangan sampai kalap. Pelan-pelan habisinnya.
Terjadi kemacetan yang mengular panjang di Pelabuhan Merak.
Jadi kalau orang tuanya nggak nyekolahin. Nyekolahin dia.
Pada 1960-an. Senyawa kimia beracun lainnya, yaitu SCCP dan BPDE.
Meskipun dilaksanakan di tengah pandemi dengan pelaksanaan protokol kesehatan tentunya.
Mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala, mencoba mengingat kembali para leluhur-leluhur.
Nah, kemudian hari ini upacara sebenarnya rangkaian dari perayaan Hari Armada.